Banjir luapan debit air Sungai Jeroan di Kabupaten Madiun, Jawa Timur kian meluas.
Ketinggian banjir mencapai 1 meter hingga mengganggu aktivitas warga.
Banjir merendam sejumlah desa di wilayah Kecamatan Balerejo.
Di antaranya Desa Balerejo, Kedung Jati, dan Warurejo.
Di Desa Warurejo, luapan air sungai menyebabkan dua titik tanggul jebol.
Jebolnya tanggul mengakibatkan rumah warga di dua dusun, yakni Dusun Waru dan Templek.
Terendam banjir dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Sekitar 300 keluarga terdampak banjir.
Sebagian warga memilih mengungsi ke kantor desa dan juga masjid.
Kalau di RT 18 itu hampir 1,5 meter.
Yang di RT 18, itu dusun 2.
Kalau di lingkungan sini ada berapa KK, Pak, yang terdampak?
Ini hampir 300-an lebih.
Petugas gabungan BPBD Tagana, TNI Polri, dan tim medis mengevakuasi sejumlah anak balita dan lansia.
Yang terjebak banjir di Desa Balerejo, Madiun, Jawa Timur, Saudara.
Menggunakan perahu karet, para anak balita dan lansia ini dibawa keluar ke rumah mereka yang terendam banjir hingga 1 meter.
Anak balita dan lansia ini selanjutnya diungsikan sementara ke balai desa.
Ini adiknya usia berapa bulan?
Tak hanya permukiman warga, banjir akibat luapan Sungai Jeroan di Madiun, Jawa Timur juga merendam jalan raya penghubung antar kecamatan di Balerejo, Saudara.
Ketinggian banjir yang mencapai 50 cm membuat pemotor harus menggunakan jasa angkut gerobak untuk melintasi.
Jalan tersebut. Banjir di Madiun saat ini merendam sejumlah desa di tiga kecamatan, yakni Balerejo, Wungu, dan Pilangkenceng.
Yang ada di wilayah bawah juga mendorong limpahan air juga.
Titik-titik lokasi yang ada di Kabupaten Madiun untuk lokasi banjir ada 3 kecamatan, yaitu Kecamatan Balerejo, Kecamatan Wungu, dan Kecamatan Pilangkenceng.